Dua operator alat berat yang sedang menambang batu di Pulau Ampel, Serang, Banten yang tewas dievakuasi oleh tim penyelamat pada Selasa.
Kedua korban yang diketahui warga Lebak Gede, Kecamatan Pulau Merak, Kota Cilegon, serta warga Kecamatan Petir, Kabupaten Serang tersebut masing-masing berinisial R dan S.
Peristiwa ini bermula saat keduanya sedang menambang pada 1 November lalu, tiba-tiba batu dari atas tempat ini longsor dan menimpa dua alat berat tersebut.
Mereka pun tertimbun longsoran dan dinyatakan meninggal di lokasi kejadian.
Kedua korban dievakuasi dan dibawa ke RSUD Kota Cilegon untuk dilakukan visum luar. Kemudian diserahkan ke pihak keluarga masing-masing serta dimakamkan.
Penyelidikan, rangkaian penyelidikan dimulai dari tempat, kemudian kegiatan, serta akibat yang ditimbulkan, termasuk legalitas daripada kegiatan-kegiatan tersebut.
Semuanya masih kami dalami.
Akibat diguyur hujan deras, tebing setinggi 30 meter longsor dan menimbun 4 pekerja galian pasir di Purwakarta, Jawa Barat, Rabu sore.
Seorang pekerja tewas setelah tertimbun material tanah, sedangkan tiga korban lain terluka.
Setelah dievakuasi, jasad korban tewas dibawa ke rumah duka dan langsung dimakamkan di pemakaman umum di desa setempat.
Adapun tiga korban yang terluka dibawa ke puskesmas terdekat untuk mendapat penanganan medis.
Kasus ini ditangani pihak kepolisian sektor Bojong dan Satreskrim Polres Purwakarta.
Liputan CNN Indonesia.